Pasar Lama Tangerang yang berlokasi di Jalan Kisamaun Sukasari, Kota Tangerang ini disebut sebagai surganya pecinta kuliner.
Di sepanjang Jalan Kisamaun mulai pukul 4 sore hingga 10 malam, kawasan ini penuh dengan tenda makanan dan minuman yang selalu ramai pembeli.
Pada bulan suci Ramadan, kawasan ini juga ramai pembeli karena menjadi lokasi favorit untuk mencari takjil.
Mulai dari makanan seperti martabak, bakso goreng, gurita bakar, telur gulung, hingga aneka minuman dijual di kawasan ini.
Baksonya juga enak, batagor juga enak, ketopraknya juga enak. Batagornya juga mantul. Pokoknya kalau ke sini mesti siapin perut deh.
Salah satu jajanan yang sejak sore sudah ramai antrean adalah gurita.
Dan cumi bakar.
Kisaran harganya bervariasi, mulai dari Rp20.000 hingga Rp100.000, tergantung ukuran dan jenisnya.
Kebanyakan pembeli rela antre karena penasaran dengan ukuran dan keunikan bentuk dari gurita bakar.
Salah satu camilan yang menarik perhatian saya adalah jajanan khas Korea yang biasa disebut bungeoppang.
Roti ini terbuat dari adonan tepung yang di dalamnya ditambahkan aneka topping.
Seperti coklat, keju, matcha, hingga blueberry.
Jajanan ini juga tak kalah ramai.
Pembeli harus rela menunggu 30 hingga 40 menit untuk bisa merasakan bungeoppang.
Apabila Anda datang ke kawasan ini, hati-hati ya dengan barang bawaan Anda agar tidak tertinggal atau hilang saat mengantri makanan.
Saat tadi saya udah muter-muter dapat 3 makanan, 2 makanan, 1 minuman nih.
Satu minumannya sama dua roti sama gurita juga.
Karena tadi di dalam rame banget, crowded banget.
Jadi saya milih untuk makan di rumah.
Tapi tiga ini saya dapat harganya cuma Rp50.000.
Jadi saya memutuskan untuk pulang dan nyantap makan dari Pasar Lama.
Della Mulahela, Egy Agung, Tangerang.